Pasca Idul Adha, peternak ataupun pelaku usaha penggemukan sapi menyatakan sulit mendapatkan dan juga mengangkut sapi.
Khususnya antar kota dan juga antar provinsi.
Di tengah penyakit mulut dan kuku yang masih mewabah,
Syarat administrasi atau surat rekomendasi ternak masuk kota tujuan.
Dan juga surat keterangan kesehatan hewan dari daerah asal masih diberlakukan.
Selain itu, peternak masih membatasi mobilitas sapi, termasuk untuk kegiatan jual beli di pasar hewan.
Belum lagi di beberapa daerah di Jawa Timur diberlakukan pembatasan operasi pasar hewan.
Peternak yang membutuhkan bibit sapi pun harus mencari lebih jauh hingga ke Jawa Tengah dengan harga yang lebih tinggi.
Kemarin saya mencoba setelah Idul Adha itu.
Ternyata dari daerah ke daerah, dari desa ke desa.
Hampir satu bulan ini.
Saya hanya mendapatkan 2 ekor sapi, itu pun sangat sulit sekali.
Dan harganya itu juga ada kenaikan.
Yang biasanya itu ternak sapi yang umur 4 bulan sampai 5 bulan itu.
Yang normal kisaran 13 juta.
Hari ini saya beli kemarin sampai mencapai 15 juta.
Dan bahkan yang sudah berumur 6 bulan sampai 8 bulan yang biasanya 15 juta.
Saya beli kemarin.
Di Jawa Timur, jumlah kasus PMK hingga 1 Agustus mencapai 172 ribu kasus.

Persen harus dipotong paksa.
Dan 0,98% mati.
Selain mengupayakan vaksinasi,
Pemerintah menghimbau peternak agar memperketat biosecurity.
Perlu diketahui bahwa penyakit ini bisa disembuhkan dengan penanganan yang tepat.
Oleh karena itu,
Masyarakat khususnya peternak.
Dapat proaktif melapor ke staf dinas atau pelapor desa.
Jika ada hewan ternaknya yang menderita gejala klinis PMK.
Agar ternak yang diduga terinfeksi PMK.
Dapat segera diberi tindakan lanjutan.
Seperti pemeriksaan fisik dan pengobatan oleh medik veteriner.
Saya kembali mengingatkan bahwa penerapan biosecurity yang ketat dan tepat.
Adalah salah satu upaya untuk memutus mata rantai penyebaran penyakit PMK di Indonesia.
Penerapan biosecurity yang ketat dan tepat antara lain dengan desinfeksi.
Serta dekontaminasi di area peternakan harus dilakukan secara berkala.
Mobilitas hewan keluar masuk kandang juga masih harus dibatasi.
Adapun disinfeksi bisa dilakukan menggunakan asam sitrat dan asam borat.
Sementara itu, dari sekitar 5 juta populasi sapi di Jawa Timur,

Di antaranya vaksinasi mandiri oleh salah satu peternakan swasta.
Para peternak berharap percepatan vaksinasi dilakukan.
Hingga mendekati jumlah keseluruhan populasi.
Agar kekebalan kelompok sapi segera terbentuk.
Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.